Ini boleh diumumkan.
Jadi kan namanya.
63%. Sebetulnya kita hitung 60.
Tapi 63 oke lah.
Ini ada dasarnya ya di luar negeri semua.